Kita tahu ngomongin bahasa gaul ada di setiap perkembangan zaman, mulai dari tahun 1970-an, era bapak ibu saya.
Dengan modifikasinya masing-masing tentunya.
Namun yang disayangkan dan juga mungkin dikhawatirkan adalah tenggelam kemudian tergerusnya bahasa Indonesia.
Seperti anjay ini.
Apakah ini hanya sebatas fenomena bahasa gaul semata atau memang betul ada konotasi negatif sehingga bisa saja berujung pidana?
Kita akan bahas malam hari ini bersama Desi Indira Yasmin, sosiolog UI.
Kemudian Abdul Kak, Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa, Kepala Pusat Pembinaan Bahasa dan Sastra.
Mbak Desi, Pak Abdul, selamat malam.
Oke, mudah-mudahan saya ngomongin ini nggak langsung berujung pidana ya, enggak ya.
Oke, saya ke Pak Abdul dulu deh.
Kemudian bagaimana penyebutan atau penggunaan bahasa atau kalimat anjay ini.
Dari sisi atau sudut penggunaan bahasa.
Betulkah memang konotasinya negatif sehingga sebegitu membahayakan, kemudian dilarang dan bisa berujung pidana?
Atau enggak kok ini masih bisa ditolerir gitu?
Kayak bahasa gaul biasa aja, tergantung seperti apa konteks penggunaannya, Pak Abdul.
Ya, saya harus mengatakan beberapa kali ya, di kesempatan yang lain juga saya katakan.
Urusan bahasa ini mesti melihat dua hal.
Satu, tentang bahasa atau kata itu sendiri, kata anjay itu.
Yang kedua tentang pengguna dan penggunaannya.
Kalau bicara tentang anjay yang orang menganggap itu dari kata anjing.
Kalau kita lihat Kamus Besar Bahasa Indonesia, di sana dijelaskan.
Anjing adalah salah satu hewan yang dipelihara manusia untuk menjaga rumah, untuk berburu, dan sebagainya.
Pada titik itu, kata anjing ya netral-netral saja.
Tidak ada salahnya sebagai ciptaan Tuhan.
Nah, lalu ketika sebuah kata itu seperti anjing menjadi anjay itu.
Dipakai, digunakan untuk menyerang.
Maka pertanyaannya adalah siapa yang diserang atau ya siapa lawan bicaranya.
Jika lawan bicaranya itu adalah teman akrab.
Sebenarnya itu biasa-biasa saja.
Karena itu menggambarkan relasi yang intimate, relasi yang akrab di antara kedua belah pihak.
Nah, persoalannya adalah ketika lawan bicaranya tersinggung dengan ucapan itu.
Karena katakanlah tujuannya adalah.
Nah, tentu ini persoalannya menjadi berbeda.
Jadi saya pikir tidak bisa disamaratakan kalau bahasa Jawa di Uya.
Bahwa setiap anjing itu pasti jelek.
Ya tidak juga, bergantung siapa lawan bicaranya.
Siapa peserta tutur di situ kedua belah pihak itu.
Mbak Desi, dari kacamata Anda, ini juga seia sekata dengan Pak Abdulka.
Apakah ya ini tergantung konteks penggunaannya.
Dengan siapa kita berbicara.
Kemudian situasinya seperti apa.
Sehingga ini tidak terlalu banyak kok membawa pergeseran budaya.
Atau konotasi negatif yang sebegitunya membahayakan.
Kemudian tidak baik kok untuk generasi muda.
Kalau menurut saya ya perlu dipahami bahwa setiap masyarakat itu memang punya kosakata umpatan.
Tidak hanya Indonesia, masyarakat lain juga.
Bahkan di Indonesia sangat beragam, setiap budaya pasti punya konotasi itu ya.
Maksudnya koleksi kata-kata seperti itu.
Dan bahkan perlu dipahami juga bahwa setiap generasi, tadi sudah disebutkan di awal,
Itu juga bisa memunculkan bahasa sehari-hari ya.
Ini penting ya, bukan bahasa Indonesia baku, baik dan benar.
Ini bahasa sehari-hari muncul di tiap generasi yang biasa kita sebut bahasa pergaulan atau bahasa slang dalam tanda kutip.
Nah, ini kehebohannya dalam
Mungkin memang anak-anak sekarang ini sedang meniru bahasa bahasa baru yang disampaikan.
Bahkan mungkin dulu lebih kasar, disebut aja langsung misalnya ya.
Kalau untuk memaki dalam tanda kutip disebut langsung binatangnya.
Tapi kali ini malah itu diperhalus dengan jai belakangnya gitu ya.
Jadi itu yang perlu dipahami.
Dan saya setuju bahwa untuk sebuah kata itu menjadi sebuah kasus.
Itu sebenarnya terkait harus dipikirkan.
Terkait dengan konteksnya dan relasi hubungan antara para komunikator ini gitu.
Siapa yang berinteraksi itu perlu diperhitungkan bagaimana relasinya dan konteksnya.
Terus yang kedua, kalau untuk masalah bahaya kekerasan atau bahaya anak-anak belajar sesuatu yang buruk.
Itu kalau menurut saya itu penting, tetap penting.
Tapi harusnya tidak fokus pada satu kata atau satu bahasa.
Anak-anak bisa meniru bahasa apa.
Pun dari sumber agen sosialisasi mana pun gitu.
Dan nggak hanya terkait satu kata yang kita sedang trending topic.
Malah sekarang ini jadi seluruh Indonesia malah jadi belajar bahasa itu gitu kan.
Nah, ini yang sebenarnya penting.
Harusnya tidak fokus pada satu kata.
Tapi bagaimana mendidik atau mengajari untuk menggunakan kata-kata yang sopan santunnya itu diperhatikan.
Dalam konteks yang mana.
Itu yang perlu diedukasi.
Jadi kalau saya sangat menyayangkan hanya fokus pada satu kata gitu.
Jadi sebenarnya kalau ngomongin bahasa gaul.
Apalagi sekarang kan anak anak muda, generasi milenial.
Sebenarnya sah-sah aja selama mungkin nggak kelewat batas dan masih memahami bahasa ibunya.
Nggak melupakan identitas bahasa Indonesianya kan.
Pak Abdul, kita lihat bagaimana bahasa gaul itu tidak hanya terjadi pada saat ini. Dari
Dari mungkin zamannya Pak Abdul.
Ibu bapak saya di tahun 1970-an gitu ya.
Sebenarnya bahasa gaul ini kan udah ada.
Kalau dulu mungkin namanya kalau saya nggak salah apa?
Kalau nggak salah bahasa preman apa bilangnya, iya kan?
Nah, apakah dengan
Oke, Mbak Desi lebih paham.
Apakah dengan kemunculan bahasa bahasa gaul di setiap masa, di setiap zaman ini,
Kemudian ini bisa dibilang mencederai bahasa Indonesia sebagai identitas nasional.
Anda melihat ada pelanggaran di sana?
Jadi sikap Badan Bahasa terhadap bahasa slang itu biasa-biasa saja.
Karena tadi seperti Bu Desi juga mengatakan.
Ciri bahasa slang itu satu, sifatnya temporer.
Generasi ke generasi bahasa slangnya berbeda.
Walaupun ada beberapa yang bisa bertahan.
Ciri bahasa slang itu digunakan oleh kelompok tertentu.
Bahkan bahasa slang itu bisa masuk ke ranah resmi ya.
Misalnya ya, kalau kita mengenal tentara atau polisi menggunakan bahasa sandi,
Nah, sandi itu sebetulnya slang juga.

Itu masuk slang juga. Mereka gitu ya.
Jadi kalau mau menyebut presiden itu Kresna, menyebut Kapolri itu.
Bandung satu, biasanya begitu.
Atau menyebut demonstran itu rakyat.
Itu bahasa slang kan untuk konsumsi dinas gitu ya.
Nah, di kelompok-kelompok kecil masyarakat yang lain, misalnya di Jawa Timur, di Malang itu ada bahasa Walian gitu ya.
Jadi hurufnya dibaca dari belakang ke depan misalnya.

Atau tadi menyebut prokem.
Proklem itu artinya kan preman.
Preman prem dipotong gitu ya, dikasih oke di tengah jadi prokem.
Bapak dipotong jadi bab, dikasih oke jadi bokap.
Ini salah satu cara saja untuk mereka menyembunyikan informasi.
Atau bahkan pada tujuan tertentu, bahasa slang ini menghaluskan yang sesuatu yang dianggap vulgar.
Mohon maaf, misalnya kalau di dunia kesehatan kita konsultasi tentang seks.
Kita akan menyebut Mr.
Itu bagian dari bahasa slang juga untuk menghaluskan sesuatu begitu loh.
Jadi tujuannya bisa bermacam-macam, tapi ciri yang paling umum adalah.
Itu bahasa kelompok tertentu dan itu sifatnya temporer.
Satu lagi catatannya adalah tidak mungkin bahasa slang ini akan menyerang bahasa Indonesia.
Karena apa? Justru pada kasus-kasus kata tertentu, bahasa slang ini menyumbang kekayaan bahasa Indonesia.
Kata nongkrong itu dalam konsep budaya Indonesia.
Lama tidak ada itu.
Orang rame-rame berkumpul, menghabiskan waktu, ngomong ngalor ngidul nggak jelas.
Lalu misalnya topiknya apa yang diomongkan juga ngalor ngidul nggak jelas.
Nah, apa namanya?
Nah, kebetulan di kalangan anak-anak gaul disebutlah nongkrong.
Nah, sekarang nongkrong itu lalu menjadi bagian dari kekayaan bahasa Indonesia juga.
Lihat sekarang sudah dimasukkan di dalam KBBI.
Ya karena di dalam budaya aslinya dulu konsep nongkrong itu belum ada.
Nah, kira-kira seperti itu.
Gambaran tentang hubungan antara bahasa slang dengan bahasa Indonesia standar atau baku.
Jadi ada keuntungannya ya Pak Abdul ya.
Jadi pergaulan yang semakin luas, kemudian mungkin era teknologi, era digital informasi sekarang yang juga semakin tumbuh besar gitu.
Menjadi kontribusi dengan hadirnya bahasa bahasa gaul ini.
Bahkan masuk tadi dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia tadi Pak Abdul bilang.
Salah satunya nongkrong tadi ya.
Mbak Desi, pengaruh media sosial kemudian kita lihat, apa saya bilang mungkin invasi budaya.
Invasi budaya asing juga menjadi salah satu variable, menjadi indikator kehadiran atau kemunculan bahasa bahasa gaul ini.
Kalau saya lihat sekarang para youtuber, netizen itu menyebut guys gitu ya.
Padahal bahasa Inggrisnya mungkin guys pakai Y, tapi jadi Indonesia gaes, gaes gitu.
Ya pasti ada.
Bro itu juga salah satu penyebutan.
Bro, sister, apa gitu ya.
Banyak sekali muncul bahasa-bahasa baru yang dari memang kemunculan bahasa secara sosiologis memang muncul dari interaksi sehari masyarakat gitu ya.
Jadi memang itu tidak mungkin dibendung kemunculan bahasa-bahasa baru, istilah-istilah baru gitu.
Yang penting justru edukasinya.
Kapan menggunakan bahasa itu, di ruang mana, di konteks mana.
Itu yang harusnya disosialisasikan pada generasi muda.
Karena dalam berinteraksi di sosial media misalnya, kita tetap harus menjaga etika gitu ya.
Jadi kita harus tahu bahasa ini kita gunakan untuk memuji atau untuk menghina misalnya seperti itu.
Jelas tidak boleh untuk menghina gitu.
Di ruang publik mana pun kita tidak boleh merendahkan martabat siapa pun gitu ya.
Kita tetap harus menjaga etika itu.
Nah, itu yang sebenarnya harusnya disosialisasikan. Gitu.
Oke, tetap harus ada kontrol sosialnya ya.
Jadi Mbak Daisy, Pak Abdul, kalau saya bilang anjal, lebay apa enggak?
Ya kalau kita sudah akrab biasa saja.
Belum akrab, belum terlalu intimate ya, mengatakan tiba-tiba anjay ya mungkin orang bisa tersinggung kan begitu. Atau
Mungkin bisa menjadi akrab gara-gara ngomongin bahasa gaul atau mungkin pakai bahasa anjay itu ya.
Terima kasih Mbak Desi, Pak Abdul sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.